Masih di CNN Indonesia News Hour, selanjutnya kita akan bergabung dengan koresponden CNN Indonesia Desi Aritonang di Pasar Tanah Abang, Jakarta.
Desi, ini seperti apa aktivitas jual beli di sana dan apakah benar Tanah Abang ini sepi sebagai efek dari TikTok Shop?
Selamat siang Sarah, saat ini saya tengah berada di Pasar Tanah Abang Blok A ya.
Blok A di mana menjadi pasar dengan 12 lantai yang memiliki 7.833 kios.
Di tempat saya berdiri sejak saya datang tadi pagi itu memang saya merasakan betul perbedaannya.
Jika dulu sebelum pandemi itu ramainya luar biasa, lalu memasuki pasca pandemi itu mulai menggeliat lagi.
Namun sekarang pada hari ini.
Saya merasakan betul sepinya pengunjung di Pasar Blok A ini.
Saya juga ingin menunjukkan di belakang saya, Sarah, itu merupakan selasar atau seperti atrium yang menghubungkan pasar Blok A dengan pasar Blok B.
Biasanya di atrium tersebut itu pengunjung dengan pembeli itu sudah ribut sekali menjajakan dagangan mereka.
Menawarkan dagangan mereka, di mana juga para pengunjung saling berdesak-desakan.
Bersentuhan antara satu bahu atau satu lengan dengan lengan yang lainnya.
Sesak sekali sehingga sepertinya air conditioner yang ada di pasar ini tuh sepertinya kurang berasa.
Namun pada saat ini Anda bisa melihat sendiri kondisinya sangat lengang di tengah-tengah yang biasanya sudah dipadati oleh pedagang atau penyewa musiman seperti itu.
Bisa Anda lihat langsung menuju ke Blok B Pasar Tanah Abang.
Sementara untuk di pasar Blok A sendiri, Anda bisa lihat di sebelah kanan, bisa dilihat di sini pedagang.
Maupun karyawannya itu masih bisa bersantai menunggu mana pembeli yang akan melewati selasar mereka untuk bisa kembali berteriak.
Silahkan, boleh, seperti itu.
Untuk bisa menggait para pembeli, bisa menawarkan apa yang mereka miliki.
Mereka juga mengeluhkan memang tidak dipungkiri bahwa maraknya penjualan secara online ini.
Sarah, memang telah menurunkan omset yang mereka raih setiap harinya.
Ada pedagang yang mengakui sepinya itu dirasakan sejak bulan Januari hingga bulan Ramadan.
Kalau waktu itu saya pernah melakukan peliputan di sini saat menanyakan geliat penjualan di Pasar Tanah Abang.
Khususnya untuk produk fashion, itu mereka memang mengakui.
Pengunjung yang ramai di Pasar Tanah Abang itu tidak dibarengi dengan omset yang juga tinggi.
Artinya omsetnya hanya tipis-tipis saja mereka bisa terima.
Sisanya mereka
Melakukan penjualan melalui online, ikut juga dalam kompetisi penjualan melalui online.
Dan di sebelah kiri saya ini sudah ada Bang Maulana ya Bang ya.
Yang sedang juga menunggu pembeli maksud kami untuk bisa singgah dan sehingga dia bisa menawarkan, menjajakan jualannya.
Bang, Abang salah satu yang mengeluhkan sepinya penjualan di toko di Pasar Blok A ini, Bang. Bagaimana, Bang?
Habis Lebaran ini lah, memang sepi banget sampai sekarang.
Tahu kenapa kan online sekarang lebih ramai, jadi orang bisa beli di rumah aja.
Kalau dulu nih Bang, Abang sendiri mencetak omset berapa jualan offline dan sekarang berapa Bang?
Dulu biasanya dapatlah 15 juta, sekarang 3 juta susah, susah mencarinya.
Juta sehari?
3 juta susah cari ya, Kak.
Bang Maulana melakukan strategi tertentu, misalnya ikut-ikutan jualan online melalui live shopping atau juga melalui e-commerce seperti itu?
Nggak ada, Kak, kita dagang aja di pasar Tanah Abang. Kita nggak ada online.
Soalnya online itu kan harus sensitif, Kak.
Jadi online itu bosnya nggak mau.
Bosnya nggak mau. Mau.
Udah pusing katanya online.
Ke depannya gimana Bang? Apa punya strategi khusus untuk bisa tetap menaikkan penjualan?
Saya lihat perkembangan aja kak nih pas habis pemilu, kata orang mau pemilu ini dengan sepi dagangnya.

Sebetulnya penjual dan pembeli yang bertransaksi di Pasar Tanah Abang seperti pada siang hari ini. Tadi kami sempat menanyakan juga kepada sejumlah
Pembeli, kenapa mereka tetap bersemangat untuk berbelanja di Pasar Tanah Abang.
Dari mereka memang ada yang tetap berbelanja memang untuk kebutuhan toko mereka, yaitu para reseller yang kembali membuka toko di misalnya di rumah mereka.

Apakah memang sesuai dengan kualitas yang mereka bayar dengan harga yang
Pasar Tanah Abang menyebutkan memang kalau okupansi di Pasar Blok A Tanah Abang ini saat ini memang sedang low season.
Di mana setelah selesai Idul Adha itu kondisinya memang sepi sampai nanti bulan Oktober.
Memasuki di bulan hari atau bulan November Desember, maksud kami menjelang Natal dan Tahun Baru.
Itu nanti biasanya penjualan akan menggeliat lagi.
Jadi diharapkan low season itu nanti bisa digantikan oleh high season.
Di mana nanti pembeli yang merupakan reseller itu bisa kembali berbelanja dengan jumlah besar.
Dan juga masyarakat yang ingin kembali langsung melihat produk-produk secara langsung.
Itu bisa meramaikan kembali pasar Tanah Abang yang merupakan pasar terbesar di Asia Tenggara.
Ya baik, memang semenjak pasca pandemi ini ada pergeseran behavior dari consumer gitu ya.
Yang biasanya mungkin lebih senang beli offline.
Tapi kalau misalnya sekarang itu semenjak pandemi, mereka mungkin ada yang merasa lebih nyaman begitu ya.
Untuk pembelian secara online.
Baik, terima kasih atas informasinya korespondensi CNN Indonesia Desi Aritonang.
Yang melaporkan langsung dari Pasar Tanah Abang, Jakarta.